Coba aja ada si botol kecap.
Gue yakin gue gak bakal segugup ini, Fak.
Kayaknya mulai ada gejala deh.
Iya, gejala. Awalnya ketergantungan.
Terus nextnya suka.
Bucin sama dia. Nggak bakal kejadian, tau gak?
Gak boleh kayak gitu.
Yaudah yuk kita pergi.
Tuh kan, masih pengen bareng opa kan?
Jadi yuk kita pergi.
Kok pergi sih sayang?
Kamu kan masih sakit, udah istirahat aja di sini opa temenin.
Dengan opa datang ke sini.
Rara udah langsung ngerasa fresh.
Jadi yuk kita jalan-jalan aja.
Biar bisa berduaan kan?
Kita emang sehati ya, Ra.
Kemarin juga pas kamu jenguk opa.
Rara ambil tas dulu ya.
Kita langsung berangkat yuk.
Kok buru-buru banget sih?
Ah, Rara gak sabar mau.
Nggak sabar ya.
Mudah-mudahan aja setelah jalan bareng.
Hubungan gue sama Rara bisa lebih cair.
Rara pergi sama siapa?

Penampilan komika dari IPS, Nadif.
Oke, selamat siang teman-teman semuanya, fans-fans IPA IPS.
Oke, dan juga selamat siang untuk Bapak Ibu guru yang sangat beta cintai.
Terima kasih untuk kehadirannya di sini.
Dan mohon izin juga untuk saudara Aldino selaku ketua acara di sini.
Untuk beta diizinkan stand up comedy untuk menghibur anak-anak SMA 2 Garuda.
Teknik yang beta akan gunakan di sini itu.
Adalah teknik impros.
Teknik ini sangatlah langka.
Sangat langka digunakan di stand up comedian.
Yaitu ada dua.
Pertama-tama, beta mau mengucapkan sangat terima kasih untuk ketua OSIS.
Karena sudah mengadakan acara yang sangat-sangat luar biasa.
Pensi yang wow sekali.
Dan kita semua ya, beta harap.
Kita semua harus memberikan tepuk tangan yang meriah.
Yang sangat meriah untuk ketua OSIS yang baru saja digulingkan.
Beta itu jujur saja sangat susah untuk cari padan kata digulingkan kan.
Masa beta harus ganti dengan kata dibantalkan?
Kan tidak mungkin.
Dan satu lagi kawan-kawan, jujur ya.
Beta ini akui sekali beta punya kawan Aldino ini.
Dan nih, saking dia keren itu.
Dia selalu tampil dengan dia punya mobil car yang warna merah tuh.
Terus ada satu lagi.
Dia kalau berjalan itu kayak di catwalk.
Dan satu lagi ya, beta ini paling mengakui Aldino ini.
Dia ini adalah pekerja keras.
Karena kalau dia bukan pekerja keras.
Tidak mungkinlah dia berdiri sampai saat ini untuk menjadi ketua OSIS di sekolah ini toh.
Jadi beta rasa bukanlah menjadi hal yang lebay.
Untuk kita memberikan apresiasi yang sangat luar biasa.
Untuk orang yang sudah menyatukan kita.
Di ruangan ini, di acara pensi yang sangat keren ini.
Lo liat deh, Nadif tuh lucu banget tau.
Coba aja ada si botol kecap.
Gue yakin gue gak bakal segugup ini, Fak.
Kayaknya mulai ada gejala deh.
Gejala apaan?
Terus nextnya suka.
Gak bakal kejadian, tau gak?
Gak boleh kayak gitu.
Botol kecap kerupuk kulit cocok.
Apaan sih ah?
Aku beneran gak nyangka, Om.
Rifki tuh sekarang udah berubah banget.
Dia jadi raja tega.
Aku dikunciin di toilet demi dia ketemu Michelle, Om.
Padahal kan aku khawatir Om sama dia.
Dia masih sakit, kondisinya masih lemah.
Nanti kalau misalnya dia kenapa-napa gimana?
Dia tuh gak pernah gitu loh, Om.
Lihat niat baik dari aku.
Om benar-benar minta maaf atas sikap Rifki yang begitu.
Om paham banget kok niat baik kamu.
Om juga sangat terima kasih atas perhatian kamu sama Rifki.
Kamu tenang aja.
Om akan bikin perhitungan sama Michelle.
Biar gue tetap bisa dapet dukungan buat deket sama Rifki.
sampai jumpa om
sampai jumpa om
sampai jumpa om
sampai jumpa om
sampai jumpa om
Sampai juga akhirnya.
Bentar ya, Kek.
Aduh, kek, maaf banget nih.
Saya dompetnya ketinggalan.
Ini saya ke dalam dulu.
Kakek tunggu sini.
Saya mau minjem duit sama teman saya dulu.
Nggak apa-apa, Cu.
Anggap aja kamu diantar sama kakak kamu sekolah.
Kakek seneng kok nganter kamu.
Loh, kayak gak bisa kayak gitu lah.
Kan tadi kan nggak kayak gitu dari awal.
Beneran, Cu, gak apa-apa.
Beneran gak apa-apa?
Beneran, beneran, Cu.
Kakak pamit ya.
Semoga berkah, lancar, sehat-sehat.
Motor tua, nggak apa-apa.
Ya. Aduh, gimana ya?
Ya udah saya bantu dorong aja ya.
Nggak usah, nggak usah, cukup.
Makasih ya, Cuk.
Beruntung banget gue masih ditemuin sama orang-orang baik.
Sekian dari beta Nadif.
Kelas warga IPS.
Thank you banget Nadif tadi atas persembahan stand up komedinya.
Keren banget, kita sampai tertawa terbahak-bahak ya nggak sih?
Langsung aja yuk kita ke acara selanjutnya.
Rifki dan Michelle dipersilakan naik ke atas panggung.